Sidang lanjutan kasus penganiayaan oleh anak mantan pejabat Ditjen Pajak Mario Dandy kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa pagi.
Dalam sidang kali ini, ayah korban David Ozora dihadirkan sebagai saksi.
Ia mengungkapkan terjadi ancaman-ancaman sebelum peristiwa penganiayaan.
Dalam kesaksiannya, ayah David mengungkapkan anaknya pernah diancam oleh terdakwa Mario Dandi.
Hal itu diketahui setelah ia melihat percakapan David dengan anak AG pada akhir Januari 2023 lalu selepas kejadian penganiayaan.
Jonathan mengatakan ancaman kepada David cukup parah, yakni diancam ditembak.
Memanggil Brimob hingga akan menyelesaikan David.
Akhirnya ancaman-ancaman yang melalui voice note juga semakin banyak.
Hingga akhirnya David.
Saksi mengatakan ancaman-ancaman.
Ancaman ini bagaimana bahasanya ancaman?
Jangan takut, enggak bakal gua tembak.
Jangan takut, gak bakal gua tembak.
Kalau lu batu kayak gini, gua teleponin Brimob gua lu.
Dalam persidangan ini, ayah David Ozora, Jonathan Latumahina, juga mengaku mendapat informasi.
Bahwa Mario Dandi menjanjikan kepada AG dan Shane Lucas.
Bahwa kasusnya akan diusut.
Mengurus orang tua Mario.
Menurut Jonathan, Mario mengatakan kasusnya akan diurus ayahnya.
Yakni Rafael Alun Trisambodo. Baru saya cari tahu.
Pelaku.
Bahkan pelaku yang bisa menyatakan bahwa nanti kalian diurus papa, nggak akan kena.
Nanti yang kena cuma saya.
Akses informasi dari mana ini yang seperti itu?
Kenapa hukum kita jadi seperti ini?
Apa yang saya perjuangkan dengan organisasi.
Organisasi saya seperti
Nggak ada artinya.
gak ada artinya